sampai jumpa di video selanjutnya
Barangnya nggak ada. Gini loh, Tasya itu baru kehilangan ayahnya, ya kan? Dia nggak mungkin mau dong ambil.
Resiko kehilangan si Randi pula, ya kan? Ya kita semua tahu.
Lah, dia punya feeling gitu loh sama tuh anak berandalan itu, ya kan? Dan dia sangat tahu.
Ancaman kita kemarin bukanlah main-main. Kamu lihat itu. Kafenya tutup kan? Mami punya feeling dia sudah bye-bye. Sudah saatnya kita ambil alih kafenya. Let's go. Let's go. Mari Maudy, silakan masuk. Rupanya kamu tidak
Peduli ya sama yang namanya Randi. Hmm? Buktinya kamu masih ada di sini. Padahal kamu tahu kan akibatnya.
Randi ada sama ibu. Ah, Tasya, aku ke sini bukan untuk negosiasi.
Tapi kalau memang kamu butuh bukti, baiklah kawan.
Akan aku tunjukkan.
Kamu perhatikan baik-baik ya.
Silakan kamu perhatikan baik-baik.
Itu akibatnya kalau kamu tidak menuruti kemauan aku.
Nah, kamu baru saja lihat ayah kamu meninggal.
Rupanya kamu ingin kejadian yang sama sama Randy.
Kamu masih nggak percaya dengan kesadisan aku?
Aku bisa aja kok suruh orang-orangku untuk habisin si Randi.
bu bu tolong bu
Aku akan pergi dari sini, tapi tolong Ibu jangan sakitin Randi.
Itu adalah keputusan yang sangat bijaksana.
Kamu dengar dengan sangat seksama.
Kalau kamu mau Randy tetap hidup dan bernapas.
Kamu jangan pernah balik lagi ke sini.
Aku tidak mau melihat muka kamu lagi.
Pergi kamu dari sini.
hei karena aku tidak menggrundétmu
aku terus mengunduhnya
dia in sunglasses karena rasanya sujaris berwarna
Tasya pasti bakal kaget banget lihat gue dateng bawa makanan kucing.
Selama ini kan setahu Tasya kalau gue itu alergi sama kucing.
Kak Kristen, untung kakak datang.
Kak, tolong jagain kucing Kak Tasya ya.
Tiara mau ambil makanannya dulu.
Kak Tasya emang ke mana? Kok kucingnya bisa belum makan dari tadi?
Kak Tasya udah pergi, Kak.
Kak Tasya pergi.
Kak Tasya pergi.
Bawa semua barangnya.
Kak Tasya pergi.
Tiara juga nggak tahu, Kak. Tiara juga sedih, Kak.
Waktu Tiara datang ke sini, Kak Tasya udah nggak ada.
Barang-barangnya juga nggak ada, Kak.
Yang ada cuma kucing ini, Kak.
Kak, dia sendirian.
Barang-barangnya nggak ada.
Tasya pergi jauh.
Tasya pergi jauh.
Suka? Suka banget, Tristan.
Tenang aja, Pak.
Saya nggak akan pernah nyakitin Tasya.
Tapi aku harus lakuin ini demi Randi.
Aku udah cukup sakit kehilangan ayah.
Aku gak mau Randi sampai disiksa.
Kau pasti bisa.
Kamu harus percaya.
Kalau dibalik semua cobaan ini.
Tuhan punya maksud lain untuk kamu.
Terima kasih ya Tuhan.
Bu Peri pasti bisa bantuin aku.
Untuk nemuin Randi.
Ibu Peri, tolong aku.
Dia butuh pertolonganku.
Tapi aku nggak bisa ninggalin Pak Mahendra sendirian di sini.
Kalau aku meninggalkan Pak Mahendra.
Dia gak akan bisa sadar untuk selamanya.
Maafkan aku, Tasya.
Aku gak bisa bantu kamu untuk saat ini.
Kamu harus berjuang sendiri.
Aku yakin kamu bisa berjuang sendiri, Tasya.
Kamu punya kekuatan.
Dan kekuatan kamu itu yang dari Allah.
Kenapa dia nggak bisa bantuin aku?
Kenapa semua musibah ini harus terjadi sama aku?
Sekarang aku harus minta tolong sama siapa untuk cari Randi?
Aku harus pergi ke mana?
Oi semua kurcaci-kurcaci kumpul.
Sini kumpul semuanya menghadap Ibu Maya.
Pertanyaan hari ini adalah.
Mengapa jam segini belum buka kafenya?
Rugi tahu nggak kalau telat bukanya.
Kok Bu Maya yang merintah-merintah kita sih?
Wah, nggak bisa dong, Bu.
Kita cuma mau.
Matuin perintahnya Mbak Tasya.
Dia kan bos kita, bukan Bu Maya.
Ini anak ngeselin banget ya.
Apa dipecat aja ya?
Nah, dengerin ya.
Tasya sudah out.
Mulai hari ini aku jadi bos kalian lagi.
Tentunya sama si cantik ini, ya nggak?
Kalau ada yang nggak suka, silakan minggat.
Ngerti? Ngerti? Ngerti?
Lalu kenapa masih di sini?
Enggak. Ayo kerja sana, capcus. Bentak.
Aku nggak tahu.
Dan yang lain-lain juga pada nggak tahu Tasya pergi ke mana.
Tasya pergi dan nggak ada satu orang pun yang tahu Tasya pergi ke mana.
Aku sama sekali nggak percaya.
Ya kalau kamu nggak percaya, kamu cek aja di kafe.
Kamu cek aja, Tasya ada atau nggak di kafe.
Dan kayaknya dia pergi karena dia shock papanya meninggal.
Aku juga shock kok papi udah meninggal.

Ngertiin dong keadaannya kayak gimana.
gua gak berarti percaya gitu aja om hao

Maudy.
Aku yakin banget.
Tasya pasti udah pergi jauh-jauh dari Tristan.
Dan sebentar lagi, Tristan akan jadi milik gue.
Randy meninggal gara-gara kamu.
Randy meninggal juga gara-gara kamu.
Kamu sudah merenggut nyawa orang-orang yang kamu sayang.
Aku bukan.
Bu!
Aku bukan pembunuh.
No.
Gara-gara diusir kali.
Tuh, buktinya bawa.
Banyak. Iya. Kasian banget sih.
Masih muda udah stres.
Dasar wong gendeng.
Siang-siang gembor-gembor teriak-teriak.
Ini orang eksis banget sih sampai ke mimpi gue.
Seneng lo ya, gue ada di sini.
Gue gak bisa ketemu sama Tasya.
Lo enak deketin Tasya sekarang.